Memasuki musim kampanye Pilgub Jatim, Majelis Ulama Indonesia Jatim menggelar deklarasi bersama dengan ratusan pengurus masjid di Ponorogo untuk menolak sarana ibadah dijadikan tempat kampanye.
MUI akan melaporkan siapa saja yang terbukti melakukan kampanye di masjid.
Sedikitnya 450 pengurus musola dan masjid di Ponorogo, Jawa Timur, Kamis siang mendatangi Masjid Jami.
Para pengurus masjid ini sengaja didatangkan oleh MUI untuk diajak bersikap netral dalam menghadapi kampanye Pilgub Jatim.
MUI juga mengimbau kepada seluruh pengurus masjid untuk menolak dan melarang jika nantinya masjid digunakan sebagai ajang kampanye tim sukses ataupun salah satu paslon Pilgub Jatim.
MUI mengancam akan mempidanakan siapa saja yang sengaja melakukan kampanye di tempat ibadah.
Umat muslim yang sudah memiliki hak pilih diimbau untuk memilih calon pemimpin yang sesuai dengan hati nurani tanpa ada paksaan atau pesanan dari salah satu tim sukses pasangan calon.
MUI juga meminta.
Masyarakat untuk segera melaporkan ke Panwas jika nantinya ada kampanye di tempat ibadah atau di masjid.
Ada sanksi nggak, Pak, ketika masjid dijadikan alat kampanye nanti?
Tadi saya katakan ada Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016, pasal 69 ayat I ya, atau huruf I itu ada.
Itu daerah kurungannya saja sebulan sampai 6 bulan.
Kalau berapa itu saya tidak ingat ya, kalau misalkan itu berupa uang jutaannya.